Jadi buat apa?
Gak perlulah Mas Nino jadi pahlawan kesiangan mencari tahu identitas Rena itu seperti apa.
Enggak, gak usah.
Karena Rena udah punya aku dan Mas Al.
Dan Rena gak butuh dua papa.
Andin bisa menghancurkan adiknya sendiri seperti ini.
Kamu masih mikir kalau Andin itu hatinya seperti malaikat.
Enggak, sama sekali enggak.
Terus sekarang gimana?
Kita harus cari Elsa. Kita harus cari tahu dia pergi ke mana.
Aku takut terjadi apa-apa sama dia, Papa.
Oke, aku ambil kunci mobil, kamu tolong hubungin Elsa.
Elsa, Elsa udah jangan sedih kayak gini dong, nak.
Masih banyak sekali laki-laki di luar sana yang lebih baik, Jeng.
Masih banyak laki-laki di luar sana yang suka sama kamu.
Udah dong, udah.
Tolong jangan sedih kayak gini, Mama. Mama.
Mama gak kuat ngeliat kamu kayak gini, Elsa.
Mungkin banyak laki-laki yang suka sama aku, Ma.
Tapi cinta aku tetap buat Nino, Ma.
Cuma Nino yang aku cintai.
Elsa, Pak. Elsa, aduh.
Elsa itu benar-benar mencintai kamu, Noh.
Dan.
Semua yang dia lakukan.
Saya.
semua yang dia lakukan
Lakukan karena cintanya dia sama kamu.
Gak ada yang lain.
Kasih kesempatan.
Elsa. Aku tahu, Ma.
Tapi tidak juga serta merta aku senang mendengarnya.
Apa yang dilakukan Elsa?
Cara Elsa mencintai itu salah.

Cinta Elsa juga salah.
Mana?
Ada orang saling mencintai.
tapi justru merugikan
Merugikan.
Menghancurkan orang yang dicintai, Ma.
Aku gak bisa terima, Ma.
Tidak selamanya apa yang dimiliki Elsa.
Itu sama seperti apa yang aku inginkan.
Hubungan aku dan Elsa nggak bisa diterusin.
Karena aku pun tidak bisa memperbaiki apa yang sudah rusak, Ma.
Kasih kesempatan Elsa.

Kasih kesempatan untuk anak.
Mama.
Di saat-saat seperti ini.
Yang dia butuhkan itu cuma kamu.
Gak ada yang lain, no.
Berapa kali aku kasih kesempatan buat Elsa.
Mama pernah minta.
Papa pernah minta.
Memanfaatkan.
Apa pernah Elsa menghargai kesempatan itu?
Malah Elsa selalu aja mau bohong.
Malah Elsa selalu aja menutupi setiap kebohongannya demi kebohongan, Ma.
Hidup aku sudah hancur.
Yang aku pikirkan sekarang.
Adalah bagaimana.
Aku harus bisa fokus dengan hidup aku.
Masa depan aku.
Dan aku harus mencari tahu.
Jati diri Rena yang sebenarnya.
aku mau pergi
Gak perlu lah, Pa.
Mas Nino dari awal juga tidak mengakui Rena kan?
Gak mau menganggap Rena seperti anaknya.
Jadi buat apa?
Gak perlulah Mas Nino jadi pahlawan kesiangan.
Mencari tahu identitas Rena itu seperti apa.
Enggak, gak usah.
Karena Rena udah punya aku dan Mas Al.
Dan Rena gak butuh dua papa.
Ada apa dengan Rena, Pak? Rena. Yang aku pikirkan sekarang.
Bagaimana aku harus bisa fokus dengan hidup aku, masa depan aku. Dan aku harus mencari tahu. Jati.
Diri Rena yang sebenarnya.
Sekali lagi aku minta maaf.
Gak perlu lah, Pa.
Mas Nino dari awal juga tidak mengakui Rena kan?
Gak mau menganggap Rena seperti anaknya.
Jadi buat apa?
Gak perlulah Mas Nino jadi pahlawan kesiangan mencari tahu identitas Reina itu seperti apa.
Enggak, gak usah.
Karena Rena udah punya aku dan Mas Al.
Dan Rena gak butuh dua papa.
Ada apa dengan Rena, Pak?
Jangan ganggu mereka lagi.
Hargai perasaan.
Dan Andin.
Aku tidak akan mengganggu, Pak.
Yang aku cari hanya kebenaran.